Festival musik tahunan We The Fest akan kembali digelar 19 hingga 21 Juli 2019 di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Untuk edisi kali ini akan dimeriahkan oleh 23 musisi internasional dan 29 musisi Indonesia yang telah dikurasi selama satu tahun sebelum festival.
Kalau secara perbedaan yang pasti line up-nya, obviously setiap tahun line up-nya we always try to make it as diverse as possible, seberagam mungkin ya, mulai dari genre, mulai dari formatnya juga gitu. Dan salah satunya juga Eva yang bakal perform di We The Fest tahun ini. It's her first time in We The Fest, so kita juga lihat nih kayak, oh, mana nih yang mewakili genre tertentu.
Lagi punya sesuatu yang menarik untuk ditampilin gitu.
Eva Celia menjadi salah satu penyanyi Indonesia yang akan meramaikan We The Fest.
Ia tak menyangka penampilan perdananya di salah satu festival terbesar di Asia Tenggara itu akan dilakukan di panggung utama.
Jujur gue nggak nyangka sih.
Jujur gue expect-nya akan ada di panggung.
Yang kecilan dan minimalis gitu. Maksudnya memang kita udah di awalnya udah asumsi akan seperti itu gitu loh.
Jadi ketika kemarin dikabarin dapat main stage di jam yang cukup mungkin ramai, jujur agak tremor.
Aku mau introduce kalian lagi satu-satu.
Excited about what people are gonna say about the new songs and how we're.
All gonna perform it nanti di We The Fest.
Aku juga akan bawain satu lagu yang unreleased yang tidak ada di EP-nya.
So that's gonna be another surprise. Ya.
Selain fokus berlatih, Eva juga sedang disibukkan oleh rilis EP terbarunya dan merchandise.
Namun, pekerjaan Eva terasa lebih ringan dengan bantuan kekasihnya, Demas Narawangsa, sebagai produser album dan music director live performance-nya.
Babe, di mana ya tantangan terbesar?
Tantangan terbesarnya adalah juggling between all those things.
Apalagi dengan lagu-lagu yang lama itu kita pengen ngasih elemen-elemen yang kita mau memberikan elemen-elemen yang baru yang mungkin belum pernah kita lakukan sebelumnya.
On your phone or you're stuck in your zone. Kita lagi.
Banget ngeliat live-nya.
Terakhir kali nonton dia live juga sangat termotivasi untuk apa ya, untuk bukan bikin yang serupa sih, tapi pingin nyamain energinya gitu loh.
Tonton penampilan Eva Celia di panggung utama We The Fest pada 20 Juli 2019 sekitar pukul 6 sore.
Azalia Pinata, Windri Hawadis, Sarzanindia, Jakarta.